Sebuah kebakaran rumah terjadi di permukiman padat penduduk di Kampung Karangkitri RT 6 RW.
9, Kelurahan Margahayu, Bekasi Timur, Kota Bekasi pada Minggu malam.
Sejumlah petugas kebakaran dibantu warga sekitar berjibaku menjinakkan kobaran api.
Menurut keterangan saksi, kebakaran terjadi diduga karena sang pemilik rumah membakar sampah di bagian halaman belakang.
Api kemudian merambat hingga meludeskan rumah yang dihuni dua lelaki berusia lansia.
Akibat kebakaran tersebut, pemilik rumah bernama Hendro, 65 tahun, harus dilarikan ke rumah sakit lantaran mengalami luka bakar.
Namun seorang penghuni rumah lainnya yang merupakan kakak pemilik rumah tak dapat diselamatkan. 9.
Unit mobil pemadam dan puluhan personil petugas kebakaran diterjunkan guna memadamkan api.
Video amatir merekam kobaran api yang membumbung tinggi membakar toko maupun barak yang ada di Jalan Garuda, Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya, Minggu sore.
Kobaran api yang terus membesar.
Sempat membuat warga panik.
Petugas gabungan dari Damkar, BPBD, aparat kepolisian dan sejumlah relawan berupaya memadamkan api.
Besarnya api membuat 6 bangunan toko dan barak milik warga setempat ludes dilalap si jago merah.
Tak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Dan untuk kepentingan penyidikan, aparat kepolisian memasang garis polisi dan juga meminta keterangan beberapa warga di lokasi kebakaran.
kebakaran melanda kecamatan cekan raya kota palengkaraya minggu sore
Permukiman penduduk di Jalan Kebon Mangga, Astana Anyar, Kota Bandung pada Minggu siang.
Petugas dinas kebakaran yang menerjunkan 6 unit mobil pancar sempat kesulitan memadamkan api.
Selain karena lokasi kebakaran berada di gang sempit,
Kencangnya tiupan angin di lokasi kejadian juga menyebabkan 4 unit rumah warga dengan cepat hangus terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.
Kebakaran diduga disebabkan oleh hubungan pendek arus listrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.